PT Jasa Marga berencana mengoperasikan jalan tol miliknya secara fungsional.
Sepanjang 185,34 km untuk jalur mudik Lebaran.
Dilansir Detik Finance, Jasa Marga menyebutkan pembukaan jalur tol fungsional ini.
Menjadi salah satu strategi untuk memastikan kelancaran arus mudik dan balik Lebaran tahun ini.
Proyek-proyek jalan tol yang akan diaktifkan sebagai jalur fungsional.
Dimulai dari proyek tol Batang hingga jalur menuju Singosari.
Selain mengoptimalkan jalan tol fungsional, Jasa Marga mengaku telah mempersiapkan.
Sarana dan prasarana rest area, di antaranya dengan menambah toilet, tempat ibadah.
Dan stasiun pengisian bahan bakar minyak BBM portable.
Dan berikut tol fungsional yang dibuka saat arus mudik dan balik Lebaran nanti.